Sementara permohonan pra-peradilan yang diajukan oleh Dahlan Iskan.
Kamis siang ditolak oleh Hakim Pengadilan Negeri Surabaya.
Hakim menyatakan penerbitan sprindik penetapan tersangka.
Dan penahanan terhadap Dahlan Iskan telah sesuai prosedur.
Dalam sidang putusan pra-peradilan yang dipimpin Hakim Tunggal Ferdinandus,
Di ruang sidang Cakra, Pengadilan Negeri Surabaya.
Diputuskan bahwa permohonan pra-peradilan Dahlan Iskan ditolak.
Hakim menyatakan bahwa penerbitan sprindik, penetapan tersangka,
Dan penahanan terhadap Dahlan Iskan terkait dugaan korupsi.
Pelepasan dua aset PT PWU Jatim telah sah di mata hukum.
Kuasa termohon dalam pokok perkara menolak.
Permohonan pra peradilan pemohon. Dua.
hakim menyatakan bahwa penerbitan sprindik penetapan tersangka
Umum pada hari Kamis tanggal 24 November 2016 oleh kami, Ferdinandus Sarjana Hukum selaku hakim tunggal dengan didampingi Suparman Sarjana Hukum selaku panitera pengganti pada Pengadilan Negeri Surabaya yang dihadiri oleh kuasa pemohon dan kuasa termohon. Alamat.
Terkait putusan tersebut, pihak kuasa hukum Dahlan Iskan sangat menghormati putusan dari persidangan.
Namun pihak kuasa hukum menilai ada beberapa bukti yang diajukan tidak dipertimbangkan oleh hakim.
Ada satu bukti faktual yang kita ajukan dan mungkin juga diajukan oleh pihak termohon.
Tidak dipertimbangkan oleh hakim tunggal.
Sementara dari hasil putusan sidang pra-peradilan ini,
Tim kuasa hukum Dahlan Iskan masih akan mengkaji kembali.
Apa langkah hukum?
Yang akan ditempuh selanjutnya.
Wahyu Pratama, Surabaya.